Pembantunya Talita kan? Gue denger-dengar Talita itu bokapnya udah bangkrut.
Kampus, udah gak kuliah lagi. Kesian banget sih. Mbak Judit, Mbak itu nggak boleh seperti itu loh, Mbak. Jangan mentang. Tak.

Nggak hilang. Nah, aku janji, Ta. Cincin ini aku nggak akan lepasin lagi dari tangan aku. Apa pun yang terjadi. Ya.
Gini nih, mentang-mentang tahu salah ada ketakutan you. Ya, sekarang you baik-baikin ayam teh, nggak mempan.
Asal you tahu aja, I kudu bohong sama I punya suami. Belum pernah I bohong sama dia.
I harus bilang sama dia kalau Talita itu baik-baik aja. Talita pergi pagi-pagi karena harus kerja.
Sibuk. Wah, ini benar-benar. Saya minta maaf, Nyonya. Maafin, maafin. You minta maaf aja terus. Asal you tahu.
Juga kalau sampai terjadi apa-apa sama Talita, I nggak akan pernah maafin you. Sampai
Kiamat pun I nggak akan pernah maafin you. Paham you? Ngerti you? Understand you? Ya, saya mengerti, Nyonya.
Sana. Saya permisi, Nyonya. I nggak bisa makan lagi, I.
hai aku dimana nih
Raka. Raka. Aku mimpi ya.
Enggak, ini bukan mimpi.
Ini bukan mimpi.
Enggak, bukan.
Kok aku bisa ada di sini, Kak?
Ya, aku nemuin kamu di.
Lapangan tenis sendirian dan udah pingsan. Kamu jangan kayak gitu.
Aku kemarin kabur karena aku takut kamu marah sama aku.
Terus kamu gak mau maafin aku.
Aku benar-benar gak bermaksud untuk.
Aku gak bermaksud aku ngebohongin kamu ataupun ngianatin kamu sama sekali.
Enggak.
Aku tuh takut banget kehilangan kamu, Kak.
Yang harusnya minta maaf itu aku.
Semua gara-gara aku kamu jadi kayak gini kan?
Jadi ke tempat.
Waktu sendirian saya pingsan.
Aku gak akan pernah maafin kamu ya. Saya permisi, Mas.
Ini semua memang salahku.
Kalau Nontalita sampai nggak ketemu.
Bukan hanya semua orang yang gak akan bisa maafin aku.
Tapi aku juga gak akan bisa maafin diri aku sendiri.
Pak, udah siap.
Mama juga udah gak betah nih di sini.
Udah bau obat.
Mama udah trauma ih.
Mana ada tempat yang lebih nyaman daripada rumah kita sendiri, kan?
Bener gak, Pa?
Kalau rumah kita kamu anggap nyaman sekali.
Kenapa akhir-akhir ini kamu sering keluar rumah?
Apa baru sembuh udah nyini-nyini.
Kenapa Mas Satria?
Dari kemarin semalaman dia ngurusin kita.
Mama aja mau tumpengan kok.
Tumben-tumbenan dia ngurusin Mama.
Selamat siang, Pak Danadi.
Mau pulang sekarang?
Kelihatannya terlalu lama istirahat.
Badan jadi pegel-pegel semua.
Maklumlah, saya ini kan hobinya golf.
Jadi ya harus kembali lagi ke lapangan.
Golf.
Memang luka bapak dan ibu cukup ringan.
terima kasih banyak dok ya
Ya bantuannya.
terima kasih banyak dok
Tolong tunjukin Nontalita sekarang ada di mana.
Tolong jaga Nontalita, Tuhan.
Jauhin Nontalita dari apa pun yang jahat yang mau mengganggu dan mencelakai Nontalita.
Talita sekarang ada di mana ya?
Sekarang kita berada di rumah sakit.
Untuk menanyakan kabar Bapak Danadi.
Yang salah satu pejabat tinggi.
Negara kita yang sedang mengalami kecelakaan.
Oke, Bapak Danadi sudah datang. Baik, kita
Ini kalian kok tahu-taunya.
Sih kita ada di rumah sakit ini? Hah?
Mau mengucapkan terima kasih atas perhatian.
Kalian yang sangat besar kepada saya dan.
Ini hanya kecelakaan kecil saja.
Dalam 1-2 hari ini barangkali sembuh ya.
Mbak-mbak dan
Mas-mas di sini, yang penting.
Dari kejadian semua kita.
Ini perut aku sakit sekali nih.
Oh iya, aku kan belum.
Makan dari pagi ya.
Makan dulu lah.
Baik ya, Pak ya. Iya, jadi berubah baik gitu ya hikmahnya barangkali ya.
Ngapain Satria sama pejabat?
Kok dia ada di dalam TV sih?
Saya nggak jadi pesan, Mbak.
Terima kasih ya, saya permisi.
Kok tadi itu bisa ada Satria ya di TV?
Sama pejabat lagi.
Oh ya, mungkin Satria itu lagi nemenin majikannya.
Itu kan majikannya Satria.
Aku jadi mikirin Satria sih. Udah ah,
Udah, ini bukan waktunya untuk mikirin Satria.
Aku harus cari Nontalita kok.
Eh, Mbak Judit.
Ah, nggak punya mata ya lo?
Maaf, Mbak, tadi saya lagi mencari sesuatu ini di dalam. Cari.
Cari-cari apa, ha?
Bego banget sih.
kok ngapain sih di sini
Lo bukannya udah keluar?
Lo kan pembantunya Talita kan?
Talita itu bokapnya udah bangkrut.
Keluar dari kampus.
Udah gak kuliah lagi.
Kesian banget sih.
Mbak itu nggak boleh seperti itu loh, Mbak.
Jangan mentang-mentang Mbak Judit itu orang kaya.
Terus dia seenaknya merendahkan orang yang lagi nggak punya, Mbak.
Nanti bisa berbalik ke diri Mbak sendiri, tahu Mbak?
Eh, berani nyumpahin gue lo?
Saya nggak nyumpahin Mbak, tapi memang kenyataannya seperti itu kok.
Suka-suka gue mau apa.
Lagian dia kan musuh gue.
Eh, terus gimana?
Makin kurus ya?
Udah putus belum sama tunangannya yang anak boy band itu?
Udah putus ya?
Mbak Judi tahu.
Kalau sekarang Nontalita sudah bertunangan sama Mas Sakti.
Nggak tahu ya.
Sekarang mereka sudah bertunangan, Mbak.
Sama mantan pacarnya Mbak itu loh.
Kalau Mbak Judit sekarang pacarnya siapa?
Gak punya pacar ya?
Sudah nggak laku ya, Mbak?
Eh, lo tuh yang gak laku.